Dipukul Tante Astin, Om.
Bapak dan ibu kamu sekarang ada di mana, Dek?
Orang tua saya sudah meninggal, Om.
Jadi kamu sendirian di rumah ini?
Saya harus menjaga rumah.
Tidak punya ayah, ibu.
Ramon selalu diomeli.
Rahman ingin pergi.
Rama sudah tidak kuat.
Kau memberikan kesedihan ini.
Padaku yang yatim ini ya Allah.
Apa yang aku rasakan ya Allah?
Aku berdoa.
dengan menengadakan wajahku
dan mengangkat satu tanganku

tidak ada yang bisa ditanganku
Dan mengangkat satu tanganku.
Aku berlindung padamu ya Allah.
Yang hendak berniat jahat padaku.
Jadi kalian berniat
Sebagai anak, begitu.
Kamu kan tahu sendiri.
Kami sudah 10 tahun berumah tangga.
Tapi selama ini.
Kami belum dikaruniai seorang anak.
Rahman akan menjadi pelita di rumah kami.
Karena yang aku tahu.
Sebaik-baiknya rumah adalah rumah.
Yang di dalamnya ada anak yatim.
Yang diperlakukan dengan sebaik-baiknya.
Ya, ya, betul itu.
Dan aku berharap.
Kalian bisa.
Jadi orang tua yang baik bagi Rahman nantinya.
Kamu akan tinggal di sini.
Inilah rumah baru kamu.
Dan sekarang kami berdua.
Adalah orang tuamu.
Yang bertanggung jawab.
Atas segala yang ada pada dirimu.
Terima kasih, Om, Tante.
Bukan om dan tante.
Panggil papa dan mama.
kita semua akan dibawa ker nighttime
ya saya tetap ber kuasa
saya terus ber medicinal
saya masih rusak
inilah rejoh apakah saat mau masuk kota
baik kita tolak bangan

Kamu udah selesai makannya?
Papa akan antar kamu ke sekolah, baru Papa ke kantor, ya.
Mama betulin dulu kamu dasinya.
Ingat ya, kamu di sekolah nggak boleh nakal.
Terus kamu mesti belajar yang rajin.
Biar nanti kamu besar.
Jadi anak yang berguna.
Bagi agama dengan.
Negaramu. Ya, Ma.
Papa berangkat dulu, Ma.
Baik, aku akan segera ke sana.
Ada apa, Pak?
Aksan meninggal karena kecelakaan mobil.
Menerima.
Amal ibadahmu.
Bangun kamu! Malas! Tante tidak
Segan-segan memberi pelajaran buat kamu, ngerti?
Anak yatim piatu.
Mama tidak seharusnya bicara seperti itu.
Mata Allah dan Rasulnya. Bertobatlah.
Karena selama ini.
Mama banyak membuat kesalahan.
Terutama pada Rahman.
Bawa Rahman kembali ke sini, Pak.
Besok kita jemput Rahman ya. Hati ya. Juga. Rahman, kalau kamu kangen,